Menurut gua, ada baiknya kita ikut rencana Gino.
Kalau kita berontak dari Gino, mau jadi apa kita?
Bener tuh. Gino mungkin punya rencana lain.
Dan selama ini Gino belum pernah ngecewain kita.
Dia pun udah berani masuk ke anak-anak aja.
Dan selalu kasih info ke kita.
Bener juga sih. Gino emang boleh juga.
Dia berani ngelakuin apa pun.
Kalian mau kan ikutin kemauan Gido?
Gua gak muat kegedean.
Gimana sih lu?
Rusak nih kursi babe.
Ngelawak juga sih, Boy.
10 mana ada.
Wah, udah begini tuh.
Reva, kok kamu ke sini gak bilang-bilang sih?
Iya Boy, soalnya aku juga mau sebentar doang sih ada urusan sama kamu.
Kita ngobrol di sebelah sana aja kali ya.
Rek, kok lo ke sini bukannya lo nemenin bokap lo ya?
Enggak kok.
Malahan bokap gue juga yang nyaranin di sini.
Soalnya ada masalah penting yang harus gue omongin sama Boy sekarang juga.
Yaudah, bentar ya.
Mau di mana? Di belakang warung?
Aku gak ngerti.
Cuma yang jelas mendingan kamu ke sana terus kamu dengerin mereka ngobrol gitu.
Terus kamu ceritain ke aku mereka ngomongin apa?
kamu tunggu sini bentar ya
Ada apaan sih, Rev?
Kamu inget gak yang pas tadi mama kamu ngomong katanya Adriana itu sebelum nikah sama papi aku.
Katanya sempet masih cinta sama mungkin mantan pacarnya atau siapa, aku nggak.

Tadi kan mama kamu tuh belum selesai kan ngomongnya.
Tiba-tiba udah kepotong.
tiba tiba udah kepotong
Jujur aja Boy, aku tuh masih penasaran banget kira-kira siapa sih mantan pacarnya Adriana.
Yang katanya Adriana tuh masih cinta sampai sekarang juga.
Reva kan emang udah tahu kalau Adriana itu adalah mantan gue.
Tapi kan dia nggak tahu kalau Adriana itu masih ngejar-ngejar gue.
Kalau dia tahu Adriana masih cinta sama gue, gimana reaksinya Reva ya?
Boy, kamu tahu nggak?
Mendingan kamu tanya sendiri aja sama mama aku.
Yaudah deh Boy, tapi kamu mau gak temenin aku buat ke mama kamu?
Soalnya aku tuh masih penasaran banget, Boy, siapa sih mantan pacarnya Adriana yang dia tuh sampai detik ini juga masih cinta.
Ya supaya aku bisa tahu.
Mama ngapain sih pakai keceplosan kayak gitu?
Udah ntar aja ya ngomongnya ya.
Emang.
Teman-teman, gue cabut duluan ya, soalnya ada urusan sama Reva.
Boy, Reva, ingat kata Abah, jaga jarak aman.
Iya. Yaudah, pamit ya semuanya.
Iya, jadi gini. Reva tuh penasaran sama omongan mamanya Boy.
Tentang mantan pacarnya Adriana yang masih dicintain sama Adriana.
Kalau kayak gitu sebenarnya aman sih, Kal.
Soalnya tadi kan aku udah ngobrol sama mamanya Boy.
Ya, tapi sih.
Mendingan sekarang kamu kasih tahu mamanya Boy deh.
Kalau Reva sama Boy itu mau nyamperin mamanya Boy.
Jadi kalau seandainya mereka datang, mamanya Boy itu nggak bingung.
Udah bentar aku telepon Tante Macan.
Jadi Boy ganteng sama Reva cantik mau ke kantornya tante sekarang?
Iya Tante, soalnya si Reva tuh masih kepo banget sama mantan pacarnya Adriana yang.
Adriana masih cinta banget itu, soalnya dari tadi kan tante ngomong aku potong terus.
Berarti tante harus punya jawaban.
Aduh, jawaban yang.
Aduh, tante harus mikirin dulu jawabannya supaya si Reva tuh gak curiga.
Iya bener gitu, Tante.
Ya udah deh.
Cindy, maaf, tante tutup dulu teleponnya ya.
Makasih udah dikasih tahu.
Aduh, gawat, ini gawat.
Macan harus kasih jawaban apa dong?
tadi alex ketemu sama adriana
Oma.
Tadi Alex ketemu sama Adriana.
Dan Adriana bilang kalau Adriana nanti malam ada di rumah.
Oma boleh datang ke rumahnya.
Oma senang sekali dengarnya.
Kebetulan memang Oma kepengen sekali ngasih hadiah.
Oma punya hadiah yang bagus buat Adriana.
Kan belum tentu Adriana juga suka sama hadiahnya om.
Udah, itu bukan urusan kamu.
Pokoknya Oma tahu Adriana pasti suka dengan hadiah Oma.
Dah, jangan ikut campur.
Emang Oma mau kasih hadiah apaan?
Ada aja pokoknya.
Pokoknya Adriana pasti seneng deh.
Kamu mau nambah gak?
Enggak deh, Beb.
Udah, aku udah kenyang.
Terus abis ini kita mau ke mana?
Aduh, tapi aku takut nih nanti mama aku ngomel soal aku pulang kemaleman, Beb.
Kan kita berdua lagi jadi pangeran dan Melati.
Dan aku juga nanti bilang sama mama aku.
Kalau aku nanti.
Langsung aku ajak jalan sang melati aku.
Ah, bener juga tuh kata kamu.
Gimana kalau kita ke warung babe aja?
Ini anak jangan-jangan kabur nih, dari tadi gak ada kabar.
Yaelah, dicek dulu apa ya, jangan-jangan ketemu nggak tuh anak?